Kota Semarang menjadi salah satu tuan rumah seri kejuaraan dunia Motocross Grand Prix atau MXGP pada Juli mendatang.
Sebuah sirkuit di atas lahan seluas 20 hektar pun mulai disiapkan untuk arena MXGP dan diperkirakan akan rampung sebelum Lebaran nanti.
Liputan ini akan sekaligus menutup CNN Indonesia Sports hari ini.
Saya Anita Mae, selamat malam dan salam sports.
Lahan di kawasan Bukit Semarang Baru Mijen Semarang ini sejak awal bulan Maret lalu mulai digarap.
Lahan seluas 20 hektar tersebut akan menjadi sirkuit motocross Grand Prix atau MXGP 2019.
Oleh pemerintah Kota Semarang, pembangunan sirkuit MXGP ini terus dipantau meski pihak-pihak MXGP telah mengirimkan tim untuk melakukan supervisi terhadap sirkuit khususnya di arena balap utama.
Wali Kota Semarang Hendrar Prihadi yang melihat langsung perkembangan pembangunan sirkuit pun tak hanya melihat.
Namun juga melakukan uji coba dengan motor trail di sirkuit yang baru berjalan separuh ini.
Dianggap oleh tim MXGP merupakan sirkuit yang paling bagus di antara beberapa sirkuit di negara lain.
Sirkuit Semarang memiliki kontur yang alami sehingga pembangunannya tidak terlalu banyak kegiatan mengepras dan menguruk tanahnya.
Sekitar 50%, tapi beliau janji katanya sebelum.
Lebaran sirkuit ini udah jadi, sehingga insya Allah nanti pelaksanaan MXGP yang ada di Kota Semarang akan berjalan lancar, sukses.
Dan kita undang semua warga di Indonesia maupun di luar negeri sana untuk datang ke Semarang. It'll be something very special for the public. As I say, many people in Asia will never even seen this. I've done circus in Thailand, and this one here I'm building today is probably more higher spec than I've done in Thailand.
Selain di Semarang, MXGP juga digelar di Pangkal Pinang pada akhir Juni nanti.
Seri Semarang merupakan seri ke-13 dari total 20 seri MXGP musim 2018 yang telah berlangsung sejak 4 Maret lalu di Argentina, Belanda, dan Spanyol.